Sekelompok alumni dari universitas di ibu kota kembali memberikan dukungan.
Untuk calon presiden dan wakil presiden nomor urut 01 Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Kali ini setidaknya sekitar 2.500 alumni Universitas Tarumanegara Jakarta.
Ketua Panitia Deklarasi Alumni Untar pendukung Jokowi Bersatu Fritz Aritonang mengatakan,
Deklarasi dukungan akan dilaksanakan Jumat sore di Balai Sarbini, Jakarta Pusat.
Selain deklarasi dukungan, Frits juga memanggil para alumni Untar untuk tidak golput.
Serta menginspirasi masyarakat dengan memberikan informasi yang benar.
Dan tidak menyebarkan hoax.
Frits juga mengklaim bahwa sang calon presiden Jokowi akan turut hadir.
Di acara deklarasi dukungan itu.
Acara ini kami mempunyai filosofi ataupun misi bahwa alumni Untar pendukung Jokowi bersatu.
Hanya membutuhkan calon presiden.
Atau akan mendukung calon presiden yang sudah terbukti, yang sudah teruji, dan bukan yang banyak janji.